Lu kan tahu, gue paling gak suka ribut sama orang yang lagi bareng sama ceweknya.
Lo ngerti gak sih dibilangin?
Lagian tenang aja kenapa?
Kita udah tahu orang yang mana.
Akan lebih mudah lagi buat cari dia.

Yaudah gak apa-apa, sama aja kok.
Iya, baik. Ya.
Simpen baik-baik ya.
Allah.
Kak Boy ke mana aja?
Aku gak ke mana mana kok.
Aku panggilin dulu ya, Kak.
Kamu kenal sama mereka, Boy?
Ya, kemarin sih aku sempat ngeliat mereka di jalanan lagi mungutin roti.
Dan aku kasihan ngeliat mereka kayak gitu, Rev.
Jadi aku ajak mereka makan bareng.
Dan sampai sekarang aku kenalan sama mereka.
Ya, Bu.
Ini ada sedikit rejeki buat ibu.
Semoga bermanfaat ya, Bu, ya.
Terima kasih ya, Nak.
terima kasih mak
Ibu, ibu, bu.
Udah, nggak usah, Bu.
Gak usah.
Kamu memang susah.
Cari uang buat makan.
Karena makasih ya, Non.
Ibu harus berterima kasih sama Allah, Bu.
Don, coba kamu lihat foto ini. Menurut kamu cantik ya?
Jadi sudah lama Pak B itu lihat kamu, kayaknya dia tertarik sama kamu.
Untuk kenalin anaknya ke kamu.
Menurut kamu gimana?
Jadi ceritanya papi mau ngejodohin aku.
Katanya Papi mau ngajarin Doni bisnis.
Ya, itu kan bukan keinginan Papi.
Papi juga niatnya nggak begitu.
Ya, cuman Pak B ingin lebih dekat dan dikenal kamu.
Supaya anaknya ya bisa dekat sama kamu.
Kalau kamu tertarik, nanti papi kabarin ke Papi.
Ya udahlah, ya nggak apa-apa ya, Pi.
Aku mah nurut aja sama papi.
Ya, untuk bikin papi senang.
Kamu jalan dulu aja ya, Nak.
Gitu dong anak papi.
Alhamdulillah ya, Ref ya.
Semoga manfaat ini jadi pahala buat kita berdua.
Makasih juga ya, Boy.
Kamu udah nemenin aku.
Pastinya ini akan jadi pahala juga buat kamu yang udah bantu aku bagiin.
Duit kas buat klub aja aku pegang aja ya.
Ntar kamu aja yang kasihin ya.
Yaudah, udah mau cabut?
Itu tuh anak yang udah mukulin gue kemarin.
Akhirnya.
lo masih inget sama gue
Lo masih ingat sama gue?
Lo sih gak mungkin lupa sama wajah gue yang tampan ini.
Ya.
ya gak cantik
ya gak cantik
ya iyalah gue inget
ya iyalah gue inget

Anak yang gak bertanggung jawab itu kan?
Nabrak tukang bakso tapi kabur.
Santai aja, gue juga belum ngapa-ngapain dia.
lo tau kan

lo paling gak demen ribet sama orang lagi sama cewek

Kan.
Jadi lu, Boy, yang udah mukulin teman gue.
Gue jadi penasaran, katanya lo jago.

Lo apa sih?
Kayaknya lu salah orang deh.
Gue bukan jagoan.
Emang dia orangnya.
Lu masa gak percaya sama gue sih?
Tapi gue gak mukulin dia.
Gue cuma bawa dia.
Untuk bertanggung jawab atas perbuatan dia.
Dan.
Kalau misalnya lu percaya sama dia.
Lo salah besar.
lo salah besar
Masa lebih percaya sama dia?
daripada sama gue temen lo sendiri

Yang bohong, Jar. Dia.
Dia ikut campur urusan gue.
Dan dia juga yang patahin tangan gue.
Udah, hajar aja.
Gue gak bisa ribut sama orang lagi sama ceweknya.
Mending kita cari tempat kosong.
Kita fight sekarang.
Sorry, gue gak mau.
Yaudah yuk.
Sumpah ya baru kali ini loh.
Gue ketemu sama cowok.
Tapi tuh mulutnya kayak cewek.
Lo gak usah ikut campur, ini urusan kita.
Jangan paksa gue buat ribut di sini.
Temen-temen gue gak akan ikut campur.
Sebaiknya kamu pulang aja.
Enggak, boy.
Percaya deh sama aku.
Kamu tuh jangan dengerin omongan orang orang jahat kayak mereka.
Nanti yang ada mereka cuma ngejebak kamu aja.
Udah mendingan sekarang kita pulang aja yuk.
Lo mau ke mana eh?
Lu kan tahu.
Lagi bareng sama ceweknya.
Lagian tenang aja kenapa?
Kita udah tahu orang yang mana.
Betul.
begitulah keundang di sini
Kayaknya mulai dari sekarang.
Karena kayaknya banyak banget.
Musuh kamu di luar sana. Banyak.
Orang yang gak suka sama kamu.
Makanya saran aku ya, Boy.
Kalau misalnya ada yang mau cari gara-gara sama kamu.
Siapa pun itu, mendingan kamu jangan ladenin.
Terutama orang orang jahat kayak mereka tadi.
Terus anak-anak Black Cobra.
Pokoknya kamu jangan ladenin ya.
Kamu pulang juga harus hati-hati, oke?
Insya Allah aku gak bakalan kenapa-kenapa.
Rev, Allah menciptakan segala sesuatu itu dengan berpasangan.
Contohnya kayak aku dan kamu.
Siang dan malam, baik atau buruk.
Dan aku gak bisa berdiri sendiri tanpa pasangan aku, yaitu kamu.
Dan kalau misalnya ada kebaikan, pasti ada keburukannya juga.